Pada sadar diri dong.
Siapa juga yang mau ngerebut suami kalian?
Kayak enggak, cakep juga enggak.
Rugi amat selingkuh sama suami-suami kalian yang gak kompeten itu.
Mendingan lu pada urusin urusan kalian sendiri.
Jangan ngurusin orang lain.
Ibu-ibu tukang gosip.
Gimana kalau sekarang kita ke tempatnya Dodi?
Kita buat mereka supaya mereka pisah, cerai.
Jadi selama ini kamu selingkuh sama Mas Dodi?
Sungguh keterlaluan kamu, Wi.
Bukan cuma itu aja, Mbak.
Sekarang saya juga mengandung anaknya Mas Dodi.
Kamu mengandung anaknya Mas Dodi?
Ini nggak bisa dibiarkan.
Sungguh keterlaluan kamu, Wi.
Kamu emang penghancur rumah tangga orang, Wi.
Jaga bicara kamu ya. Apa?
Bener kan?
Kalian emang penghancur rumah tangga orang.
Ini udah gak ada AC umum.
Lu kalau berani.
Gue gak akan segan-segan buat habisin lo.
Mendingan sekarang lo cari suami lo dan ceraiin suami lo.
Buat dia tanggung jawab sama kakak gue yang lagi hamil.
Mending kalian pergi dari sini.
Dasar penghancur kalian.
Pak Broto. Astagfirullah. Kamu apain? Ini Ma, Mas Broto tiba-tiba jantungnya kumat. Oh. Pak Broto.
Aisyah, cepat kamu panggil ambulans.
Sayang, gimana hasilnya? Kamu dapat apa tuh dari kematian suami kamu?
Uang yang banyak banget sama kendaraan, mah.
Emang itu kan yang kita cari?
Selamat ya, Kak.
Rumah yang dikasih Mas Broto.
Aku itu masih ditinggalin sama anaknya.
Nih anak gak pinter-pinter ya.
Udah itu rumahnya kamu jual ya kan?
Gimana pun juga itu rumah kan masih hak kamu.
Aku pasti akan urus segera penjualan rumah itu.
Mendingan lu kerja aja yang benar.
Jangan mimpi deh. Sampai kapan pun juga suami lu tuh gak bakalan bisa ngasih lo apa-apa.
Lagian kan dia lebih suka kalau hidupnya melarat.
Ya kan, jadi nikmatin aja tuh kemelaratan kamu.
Tuh ngepel yang bersih.
Aduh, Lisa kasihan banget sih hidup kamu.
Yaudah yuk, Mak, yuk.
Gerah liat mukanya lama-lama.
Tolong bukakanlah pintu hati mama hamba dan juga kakak-kakak hamba.
Semoga mereka secepatnya bisa menyadari kesalahan mereka.
Bu, itu kan si Winnie ya?
Itu anaknya Bu Anita bukan?
Yang janda juga kan?
Hidupnya cuek banget ya kawin cerai mulu.
Kayak nggak tahu keluarga mereka aja.
Makanya Bu, hati-hati, kita jaga bapak-bapak kita.
Sebelum direbut keluarga mereka.
Pada sadar diri dong.
Siapa juga yang mau ngerebut suami kalian?
Cakep juga enggak.
Rugi amat selingkuh sama suami-suami kalian yang gak kompeten itu.
Gue kasih tau nih ya.
Mendingan lu pada urusin urusan kalian sendiri.
Jangan ngurusin orang lain.
Ibu-ibu tukang gosip.
Bener-bener nggak ada sopan santunnya ya.
Udah dandannya kayak orang nggak bener.
Sepertinya kayak mau kiamat kecil datang.
Nggak artis, nggak orang biasa.
Hidupnya pada kawin cerai.
Nggak terbayang azab apa yang akan mereka terima nanti.
Ya, kita banyak-banyak istighfar aja deh.
Supaya kita nggak kayak orang itu ya, Bu ya.
Mbak Angginya udah tidur mungkin.
Lagi pula ini kan juga udah terlalu larut malam, Pak.
Jadi sebaiknya kalau Bapak ingin bertamu besok aja.
Ya, itu pasti si Alisa.
Yaudah, kamu tunggu di situ, aku keluar sekarang.
Lo tuh ya tinggal di sini numpang aja laganya udah kayak yang punya rumah.
Mbak, ada apa, Mbak?
Jangan pura-pura deh. Lo habis ngusir calon suami gue kan?
Mbak itu kan masih dalam masa berkabung.
Masa Mbak itu udah mikirin supaya nyari suami baru?
Hei, siapa lo ngatur-ngatur kehidupan gue?
Ada apa ini? Kau malam-malam ribut?
Hei, lo itu yang ikut campur, mending lo urusin istri lo dan bilang sama dia.
Jangan pernah ikut campur urusan orang lain.
Sebenarnya ada apa, sayang?
Tadi itu pacarnya Mbak Anggi datang.
Tapi aku bilang besok aja datang lagi karena ini kan udah larut banget.
Tapi Bang Angginya malah marah sama aku.
Ya iyalah, pantas kalau Anggi marah.
Kamu tuh gak suka banget ya lihat orang seneng.
Ma, saya rasa sikap Alisa sudah benar.
Tidak pantas laki-laki bertamu malam-malam begini.
Apalagi suami Mbak Anggi belum lama meninggal.
Kamu gak suka?
Kalau kamu gak suka, keluar dari sini.
Ya. Saya muak ngeliat kamu.
Kalian berdua dengarkan apa kata Mama?
Mama aja yang punya rumah ini udah muak sama kalian berdua.
Lebih baik kalian baru sekarang pergi dari rumah ini.
Kalau mau pergi, ingat ya, jangan bawa barang-barang di sini.
Karena barang-barang di rumah ini sangat berharga dan mahal.
Dan itu bukan putranya. Kamu tuh kenapa sih yang dibahas Alisa terus? Ya menurut aku, apa yang
Aku udah gak nyaman lagi hidup sama kamu.
Aku minta cerai.
Memangnya kamu nggak dengar Siwi minta cerai, hah?
Tunggu dulu.
Ya, saya belum selesai bicara.
Saya juga udah muak ngeliat kelakuan kamu yang selalu membela Alisa dan suaminya yang gak ada gunanya itu.
Secepat mungkin saya akan mengurus perceraian kalian.
Tapi nggak bisa kayak gitu juga dong, Ma.
Di rumah ini tidak ada yang bisa menentang keputusan saya.
Kamu, ngerti?
Ngerti gak sih diminta cerai-cerai juga.
Saya benar-benar menyesal dengan kalian berdua.
Dan saya juga sangat menyesal menceraikan istri saya.
Sayang, aku dulu makan. Bye-bye.